Pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat akan mencabut laporan Satgas COVID-19.
Usai mendapatkan klarifikasi serta memberikan sanksi administratif.
Kepada pihak Rumah Sakit Umi Bogor.
Sementara pasca pasiennya memaksa pulang dari perawatan,
Direksi rumah sakit justru meminta Rizik Syihab dan keluarganya.
Untuk melanjutkan isolasi mandiri.
Dalam keterangan resmi di halaman Balai Kota Bogor, Jawa Barat Minggu sore,
Wali Kota Bogor mengaku akan mencabut laporan Satgas COVID-19.
Terkait pelanggaran kerjasama dan sistem penanganan penyakit menular.
Yang diduga dilakukan oleh pihak Rumah Sakit Umi.
Pemerintah Kota Bogor sengaja mengurungkan niat upaya jalur hukum.
Setelah mendapatkan klarifikasi serta memberikan sanksi administrasi.
Kepada Rumah Sakit Umi Bogor.
Pasalnya pihak rumah sakit ini hingga kini tidak mendapatkan kepastian informasi.
Tugas swab dan lokasi laboratorium dari tim Mercy.
Sementara dalam keterangan klarifikasinya,
Pihak rumah sakit juga berpesan kepada Rizik Syihab.
Dan keluarga untuk melanjutkan proses isolasi mandiri.
Undang-undang dan aturan sebenarnya sudah memberikan sanksi administratif.
Berupa teguran keras kepada Rumah Sakit Umi sesuai dengan aturan yang berlaku.
Untuk itu, kami mempertimbangkan untuk tidak melanjutkan aduan kepada kepolisian.
Dan kami percaya Rumah Sakit Umi memiliki itikad baik.
Untuk meningkatkan profesionalitas untuk melayani tidak saja warga Bogor.
Tetapi warga mana pun yang datang ke Kota Bogor.
Tentunya termasuk Habib Rizieq Shihab bersama keluarga.
Terkait dengan pemberitaan mengenai kepulangan dari Habib Rizieq dari rumah sakit kami.
Kami perlu meluruskannya.
Karena sempat beredar bahwa Habib kabur dan sebagainya.
Bahwa hal itu tidak benar.
Ya, bahwa memang beliau pulang dengan permintaan keluarga.
Meskipun kami sudah menyarankan bahwa untuk tetap sampai menunggu hasil pemeriksaan itu selesai.
Tapi beliau tetap meminta untuk pulang.
Sehubung dengan adanya hasil yang belum selesai.
Kami mohon juga kepada keluarga besar Habib Rizieq Shihab.
Untuk tetap menjalankan proses isolasi.
Polresta Bogor, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu sore.
Membantah tudingan pihaknya yang menyebut Rizieq Shihab pulang tanpa izin dari Rumah Sakit Umi.
Sebelumnya, laporan resmi kepolisian terkait Rizieq Shihab melarikan diri tanpa izin rumah sakit.
Juga beredar di grup WhatsApp sejak Minggu pagi.
Terkait laporan Satgas COVID-19.
Polisi juga telah melayangkan surat panggilan terhadap Direksi Rumah Sakit Umi.
Dan keluarga Rizik Syihab untuk menjalani.
Pemeriksaan penyidik yang dijadwalkan hari ini. Dengan rumah sakit, kalau rumah sakitnya tahu udah sembuh atau bagaimana.
Terserah. Kita tidak pernah bilang kabur. Yang bilang kabur kan teman-teman wartawan semua. Beliau sudah meninggal rumah sakit Umi. Kepulangan beliau itu tidak ada kaitannya dengan kami.
Artinya beliau berobat di sana, di Rumah Sakit Umi.
Silakan mau kembali, mau datang berobat itu urusan beliau dengan pihak rumah sakit.
Jadi kalau dikatakan kabur itu juga tidak pas kalau menurut saya.